Untuk kasus Rafael Alun Trisambodo semakin bergulir.
Kini, nama Kepala Bea Cukai Makassar Andi Pramono ikut terseret usai potret gaya hidup mewahnya bersama keluarga tersebar dan viral di media sosial.
Rumah mewahnya yang terletak di kompleks wisata legenda Cibubur juga menjadi sorotan warganet.
Rumah di belakang saya ini adalah rumah yang sejak beberapa hari terakhir viral di media sosial.
Rumah ini disebut-sebut milik Kepala Kantor Bea Cukai Cabang Makassar, Adi Pramono.
Rumah dua lantai ini terletak di jalan utama di kawasan perumahan elit legenda wisata di Desa Nagrak, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Berbeda dengan yang lain, rumah mewah yang diduga milik Andi Pramono, Kepala Bea Cukai Makassar itu,
Berdiri di dua petak lahan kafling dengan gapura berornamen khas Bali.
Berdasarkan penelusuran CNN Indonesia di lapangan, sejumlah petugas keamanan yang berjaga di perumahan ini membenarkan rumah mewah itu milik Andi Pramono.
Hanya saja, tak ada seorang pun yang bersedia diwawancara termasuk kepala dan aparat desa Nagrak.
Setelah disorot oleh publik karena diduga memiliki rumah mewah di kawasan Gunung Putri, Andi Pramono dipanggil oleh Kementerian Keuangan untuk mengklarifikasi soal video viral tersebut.
Hal itu dibenarkan oleh Kepala Kantor Wilayah Bea Cukai Sumbagsel, Nugroho Wahyu Widodo.
Menurut dia, Andi Pramono sudah dipanggil untuk mengklarifikasi aset miliknya.
Namun Nugroho enggan berkomentar lebih lanjut karena persoalan ini sedang ditangani oleh pusat.
Sementara itu mengutip cnnindonesia.com, Kepala PPATK Ivan Yustiavandana mengatakan
PPATK telah menyampaikan hasil analisis kekayaan janggal Kepala Kantor Bea Cukai Makassar Andi Pramono.
Kepada Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK sejak awal 2020.
PPATK menduga pola yang dilakukan Andi serupa dengan Kepala Bagian Umum Ditjen Pajak Kemenkeu Kantor Wilayah Jakarta Selatan II Rafael Alun Trisambodo.
Yakni menggunakan nama orang lain dalam melakukan transaksi.
Atas temuan tersebut, KPK akan memanggil Kepala Bea Cukai Makassar Andi Pramono terkait dugaan harta kekayaannya.
Jadi kita akan lakukan pemeriksaan.
LHKPN kita klarifikasi terhadap saudara APR gitu istilahnya, Andi Pramono gitu.
Mungkin minggu depan kita undang.
Berdasarkan laporan LHKPN terakhirnya pada 16 Februari 2022 untuk periode 2022.
Andi tercatat memiliki harta kekayaan mencapai 13,75 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.